Salah satu daya tarik pengunjung saat libur Imlek adalah barongsai.
Sebagai ikon perayaan Imlek, barongsai selalu menjadi magnet pengunjung.
Terlebih atraksi rancak itu dipertunjukkan di bawah air.
Dengan tema Yin Yang Living in Harmony.
Pertunjukan barongsai underwater ini mengusung tema ketahanan di tengah pandemi COVID-19.
Bukan hal mudah menampilkan atraksi barongsai dari akuarium raksasa.
Ya, ini pemain barongsainya sudah kita tunggu untuk keluar muncul ke permukaan.
Tadi kita sudah tonton. Kita akan ngobrol-ngobrol sebentar.
Sudah tadi menampilkan suatu atraksi yang begitu keren, Pak. Sumpah saya nonton tadi, keren banget.
Bedanya menyelam, tapi ini sekarang.
Sambil atraksi barongsai, apa kesulitannya sebenarnya, Pak?
Kesulitannya yang pertama, kita beda sama di darat, kita dalam air.
Yang pertama kita menghadapi namanya tekanan air.
Tekanan air itu dibutuhkan keseimbangan.
Kayak ada koreonya gitu ya Pak ya?
Ketika mereka masih kode, kita turun.
Kalau nggak memberikan kode kita diam dalam air.
Karena kita di dalam air tidak bisa berbicara.
Kita hanya melihat kode aja.
Sejumlah pengawas protokol kesehatan turut diterjunkan.
Mereka memastikan setiap pengunjung untuk terus mengenal.
Mengenakan masker dan menjaga jarak satu sama lain.
Mengatur jadwal kedatangan ya.
Karena kami sendiri pengelola Taman Impian Jaya Ancol.
Jadi jika pengunjung ingin melakukan reservasi,
Itu jika penuh itu sudah tidak bisa lagi diakses.
Barongsai dalam air ini juga dapat disaksikan secara virtual.
Dan di kanal YouTube Ancol Taman Impian.
Roni Satria, Dwi Prasetyo, Jakarta.